Karo posomu. Pokoknya ini terakhir.
Kowe masih melanggar, saya hancurin semuanya. Jangan, Kang, jangan. Tapi Kang, Minggat. Minggat.
Apa yang terjadi, Pak?
Saya nggak tahu, Pak.
Terima kasih, Pak.
Bagaimana sekarang kalau
Bapak minum dulu.
Terima kasih, Pak.
Alhamdulillah saya puasa, Pak.
Jadi Bapak sekarang
Ketinggalan di sana, Pak.
Masalah mobil itu urusan saya nanti.
Yang penting Bapak selamat.
Terima kasih, Pak.
Sekali lagi.
Dagangan situ enak.
Saya minta obat merah.
Obat merah buat campuran kerupuk.
Kalau jualan kerupuk.
Kerupuknya aja yang di dalam kaleng.
Orangnya jangan ikutan masuk.
Ini kerupuknya udah banyak nih.
Saya kok curiga sama suaminya Ibu Yati.
Yang masukkan Mas ke dalam kaleng kerupuk ya, Mas?
Gak usah curiga lah, Bu.
Bukan gitu, Mas.
Buktinya waktu saya tadi beli obat,
Dia tuh nyindir saya, Mas.
Kalau jualan kerupuk.
Kerupuknya aja yang ada di dalam kaleng.
Jangan orangnya juga ikutan masuk dalam kaleng.
Kok dia ngomong gitu ya, Mas?
Ada lah, Bu.
Bu, mungkin Ibu salah denger.
Ini kan bulan puasa.
Ngapain keluar ke sini?
Udahlah Ibu di dalam aja.
Gue hanya ingin melihat.
Kalian menggoreng kerupuk.
Ibu sudah lama tidak melihat.
Kalian goreng kerupuk.
Di dalam aja ya, Bu. Udah lama. Iya, Bu. Tidak lihat. Terima kasih, Bu, kerupuknya. Iya. Terima kasih.
Puasa.
Aku ora urusan karo posomu. Pokoknya.
Kowe masih melanggar.
Saya hancurin semua.
Kalau Mas dagang begini terus,
Kita mau makan apa, Mas?
Makan apa? Mau dagang apa lagi, Bu?
Semua langgananku diserobot.
Kita udah nggak bisa apa-apa, Bu.
Udah, jangan dagang apa-apa lagi dah.
Kalau Mas nggak dagang kerupuk,
Terus Mas mau dagang apa?
Sudah, mau dagang apa?
Ini semua kan gara-gara Sugeng.
Bagaimana kalau kita...
Kamu benar-benar istri yang
Ide yang bagus.
Pasti nggak ada lagi.
Dia mau beli kerupuk si Sugeng itu, Mas.
tunggu apa lagi
Apa lagi?
Ini nanti kalau udah kering diangkat.
Jadi aku pulang tinggal goreng.
ya aku berangkat dulu
Doain laris ya.
Ibu, batuk nenek berdarah, Bu. Ibu. Ibu, batuk nenek berdarah, Bu. Ibu.
Ibu.
ibu kenapa bantung ibu berdarah
Jangan.
ayubu tidak tahu apa
Mas Marni.
Ibu tidak apa-apa.
Enak.
Kasih. Nenek tidak.
Apa-apa. Tapi.
iya tapi tidak apa apa

iya tapi tidak apa apa
Darah itu masih ada sisanya. Iya.
Iya, tapi tidak apa-apa.
Ina jagain nenek ya.
Ibu mau beresin kerupuk di depan ya sayang ya.